Direktur tersebut adalah Johannes Richard Tanjaya, direktur salah satu peserta lelang PT Java Trade Utama.
Johannes mengungkapkan hal itu saat bersaksi dalam sidang kasus dugaan korupsi KTP elektronik dengan terdakwa Setia Novanto.
Informasi itu ia dapatkan dari karyawannya bernama Bobi yang berbincang dengan keponakan Novanto, Irvanto Hendra Pambudi Cahyo.
Menurut Johannes, lelang proyek KTP elektronik telah melanggar aturan.
Hal itu karena para peserta dan pemenangnya telah dipersiapkan oleh terpidana Irman.
Joanna sendiri adalah pihak yang memfasilitasi pertemuan di Hotel Sultan untuk mengatur para peserta lelang.